Kalau ngomongin tentang kawasan yang populer di daerah Jakarta Pusat,
Salah satunya itu yang populer itu adalah Jalan Sabang atau Jalan Agus Salim.
Kenapa populer? Karena di sini memang lokasinya strategis.
Dari arah Thamrin dekat, dari arah Menteng juga dekat, dari Monas lumayan dekat.
Jalan Agus Salim terkenal dengan nama Jalan Sabang.
Laman jakarta.go.id menulis jalan ini dulunya bernama Landhole.
Berada di pusat kota, Jalan Sabang tidak pernah sepi dari keramaian.
Posisinya yang diapit gedung-gedung perkantoran, kawasan ini selalu ramai oleh karyawan terutama saat jam makan tiba.
Berderet rumah makan Nusantara hingga internasional menyajikan menu kuliner ringan hingga makanan berat.
Sate Sabang jadi pilihan kulineran saya kali ini.
Berada di perempatan Jalan Haji Agus Salim dan Wahid Hasyim, kepulan asap bakaran sate jadi ciri khasnya.
Mulai berjualan tahun 1975, warung sate khas Lamongan ini dalam sehari menghabiskan
Menghabiskan 40 kg daging sate kambing.
Agar aroma dan daging kambing lezat disantap, daging dimakan selagi hangat agar lebih nikmat.
Berbeda dengan khas Madura, meski berbumbu kecap manis, sate ini terasa lebih gurih.
Warung sate ini juga punya menu favorit, yaitu gulai kambing yang berisi potongan daging dan tulang serta jeroan kambing.
Sebagai bumbu rempah, kayu manis juga ditambahkan sebagai penambah cita.
Rasa.
Kuahnya ringan, penuh dengan aroma dan juga rasa rempah, jadi tidak terlalu kental.
Ingin menikmati makan siang yang tidak terlalu berat, Jalan Sabang juga punya tempatnya.
Berada di ujung Jalan Agus Salim, sebuah kafe khas tempo dulu memiliki menu andalan khas Peranakan.
Menu utama ini adalah kopi. Saya memesan kopi susu Indochina.
Dibuat dengan menggunakan teknik dripping, air kopi robusta menetes dari saringan khusus ala Vietnam.
Paduan rasa imbang antara gurihnya susu dan kopinya yang kuat melekat di lidah.
Ditambah camilan roti butter srikaya, berisi olesan selai srikaya dan potongan salted butter, perut pun jadi kenyang seketika.
Gurih, ada manisnya dan kriuk-kriuk.
Makan siang dengan mie kepiting Pontianak juga jadi menu spesial di kafe ini.
Bakmi keriting kenyal dengan tambahan daging kepiting suwir, bakso ikan, daging ayam kecap. Cita rasanya gurih dan tidak manis.
Selera makan jadi semakin bertambah karena ada daging di antara capit kepitingnya juga.
Dekat kantor, terus makanannya enak-enak dan harganya.
Ingin mencoba makanan berkuah? Nah, di Jalan Sabang juga ada kedai soto Kudus.
Makanan berkuah kaldu bening khas Jawa Tengah ini dominan suwiran daging ayam kampung dan toge yang dihidangkan dalam semangkuk kecil.
Ini kuahnya ringan. Aromanya itu yang paling dominan adalah aroma bawang putih dan seledri.
Jika satu mangkok masih terasa kurang, bisa kok ditambah dengan lauk pauk pelengkap seperti sate telur puyuh, perkedel, atau tempe goreng.
Selain rasanya tergolong manis, soto Kudus ramai saat jam makan siang oleh karyawan kantoran karena terbilang murah di kantong dan cepat dalam penyajiannya.
Gak sering juga sih, cuma kalau ke Sabang sini pasti sotonya yang ini pilihannya gitu.
Jangan lupa luangkan waktu makan siang untuk mengembalikan energi dan
Menunjang aktivitas Anda hingga malam hari.
Selamat makan siang.